Visual drone yang kita terima dari pilot drone Kompas TV.
Tampaknya ini rombongan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Ini sudah tiba di gedung KPU. Ya, 10.
Menit jelang penetapan pemenang Pilpres.
Ini dia rombongan dari Prabowo Gibran sudah tiba di gedung KPU Republik Indonesia.
Mobilnya pun putih. Gitu. Mudah-mudahan hatinya juga putih.
Apalagi begini, Presiden Joko Widodo sudah menyebut bahwa memang akan mendukung.
Proses transisi ke pemerintahan yang baru?
Jarang-jarang kan ya ada dukungan untuk transisi ke pemerintahan yang baru.
Positifnya bagus itu Mbak, transisi, tim transisi.
Tetapi kalau boleh saya lanjutkan ya.
Saya kritik saya sebenarnya tim transisi itu harus dibangun.
Ada Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Kemudian sudah tiba, kita simak bersama, kita lihat.
Titi Soeharto juga sudah hadir.
Kemudian dengan sang anak begitu ya.
Dari anak dari Prabowo Subianto juga sudah hadir.
Kita tampaknya akan ada pernyataan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Kita hari ini datang ke KPU.
Sebagai bagian dari proses.
Proses yang kita jalankan bersama.
Ya, proses pemilihan presiden.
Dan kita sudah ikuti semua prosesnya hari ini.
Kita menerima ketetapan dari KPU.
Dan selanjutnya kita akan mulai bekerja keras.
Saya kira yang penting adalah.
Kewajiban kita semua sebagai apalagi unsur pimpinan politik.
Semua pimpinan politik untuk.
Jadi kita mau ke Pak.
Ya, baru saja kita simak bersama pernyataan dari
Prabowo Subianto didampingi oleh wakilnya.
Yakni Gibran Rakabuming Raka.
Anda baca dari pernyataan?
Kalau kita bicara bekerja sama artinya.
Nanti yang armada baru, misalkan koalisi yang baru.
Masa sih negara yang katanya kaya.
Kita ini tidur di atas emas.
Bauksit, gas alam gitu semua.
Tapi masyarakatnya masih banyak yang miskin. Kekayaan alamnya luar biasa.
Dan pembangunan terkonsentrasi hanya di Jakarta.
Nah, ini sebenarnya kan harus menjadi catatan.
Untuk tadi kalau keberpihakannya ke rakyat benar.
Bukan hanya sekedar memberikan bansos.
Bansos itu adalah menurut saya solusi yang bukan solusi.
Ya, tapi kalau orang miskin terus miskin gimana?
Karena perlu juga ada konteks progresivitas.
Karena dalam konteks membangun kesejahteraan kan banyak variabelnya.
Kedua, meningkatkan taraf pendidikan.
Jadi mobilitas vertikal itu dari orang biasa.
Dia bekerja keras dibantu oleh pemerintah.
Dan itu diakui oleh Presiden Joko Widodo.
Strata 1, S1 di Indonesia itu masih sangat rendah.
Momentum bersatu tadi untuk rakyat.
Ekonominya harus dimajukan kan itu.
Terutama tadi berangkat dari janji-janji kampanye itu.
Ini kan harus apa namanya, harus jelas tahapannya itu.
Karena begitu 3 tahun, 2 tahun udah kampanye.
Apakah nanti produk undang undang yang dibuat oleh.
Penetapan KPU untuk Indonesia yang lebih baik.
Kalau udah berjanji gitu kan.